Saudara, kita beralih ke sorotan lainnya. Tingginya harga beras dan kebutuhan pokok membuat warga rela antre untuk bisa membeli kebutuhan pokok dengan harga murah.
Operasi pasar murah dinilai sangat membantu warga untuk memenuhi kebutuhan mereka, terutama menjelang Ramadan.
Tingginya harga kebutuhan pokok jelang Ramadan, pemerintah Kota Malang menggelar operasi pasar murah.
Bahan pokok yang dijual harganya lebih murah dari harga pasaran.
Sejak pagi, warga sudah antre memadati area operasi pasar murah di lapangan Taman Gayam, Kota Malang.
Berbagai kebutuhan pokok mulai dari beras, gula, minyak goreng, telur hingga cabai merah dijual.
Sekda Kota Malang menyebut operasi pasar murah ini merupakan upaya dari pemerintah Kota Malang untuk menjamin ketersediaan pasokan dan harga pangan di masyarakat.
Terlebih menjelang bulan Ramadan.
Itu bagian dari upaya-upaya tim pengendali inflasi daerah untuk bisa menjamin adanya stok harga bahan pangan di masyarakat dengan harga yang terjangkau serta ketersediaannya.
Tadi beli beras, minyak, gula, bawang merah, bawang putih, terus ayam.
Harganya ya di bawah harga pasar.
Di Tangerang Selatan, warga berdesakan membeli sembako murah yang digelar pemerintah Kota Tangerang Selatan melalui Dinas Perindustrian dan Perdagangan.
Pasar murah digelar di halaman Kelurahan Sawah Baru, Kecamatan Ciputat, Tangerang Selatan, Banten.
Warga rela antre sejak pagi untuk bisa membeli sembako murah.
Beli beras sama telur.
Nah, bisa diceritain alasan Ibu kenapa milih bersama telur ini?
Kita kan namanya rakyat kecil lagi, penghasilan juga saya nggak ini.
Nggak tentu yang namanya ngojek kan, kalau lagi ada, kalau lagi nggak ada ya nggak.
Ini sama sekali nggak punya duit.
Nah, kalau di sini Ibu beli dengan harga berapa? Ini 55. Per 5
Nah, kalau untuk telur sendiri?
Warga mengaku harus mengantre 1 jam untuk membeli satu beras berukuran 5 kg seharga Rp55.000.
Sementara untuk telur dijual seharga Rp30.000 per kilogram.
Pasar murah ini dinilai sangat membantu warga di tengah tingginya harga kebutuhan pokok jelang bulan Ramadan. Tim Liputan, Kompas.